Bukit Panenjoan di Geopark Ciletuh menawarkan keindahan pemandangan Sukabumi dari ketinggian 250 meter di atas permukaan laut.
Untuk menikmatinya, pengunjung cukup membayar Rp5.000.
Objek wisata ini berada di kawasan Geopark Ciletuh, Pelabuhan Ratu, Sukabumi, Jawa Barat.
Tepatnya di Desa Tamanjaya, Kecamatan Ciemas.
Bukit Panenjoan ini berada di ketinggian 250 meter di atas permukaan laut.
Nama Panenjoan sendiri berarti tempat untuk melihat dalam bahasa Sunda.
Lokasi ini merupakan salah satu spot yang menyajikan keindahan dan kontur alam wilayah Sukabumi.
Selain persawahan, pengunjung juga dapat menyaksikan laut, pantai, tebing, hutan, dan pemukiman warga.
Ini Mas pertama kalinya atau sudah
Saya sih ke sini udah dua kali.
Sekarang itu ada kemajuan ya, lebih enak, terus tempatnya itu lebih bagus, lebih terawat, lebih instagramable deh gitu.
Untuk masuk ke Bukit Panenjoan, wisatawan cukup membayar Rp5.000.
Selain panorama alam, pengunjung juga betah berlama-lama karena dimanjakan sejuknya udara pegunungan.
Anza Suseno, Sukabumi.